Presiden Joko Widodo mengajukan Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme Komisaris Jenderal Tito Karnavian sebagai Kapolri.
Penunjukan Tito Karnavian disambut positif oleh banyak pihak baik di tubuh Polri sendiri maupun DPR.
Setelah penunjukan Komjen Pol Tito Karnavian sebagai calon Kapolri oleh Presiden Joko Widodo pekan lalu,
DPR segera memproses uji kelayakan dan kepatutan Tito jelang masa reses 28 Juli 2016.
Saya melihat tidak ada masalah menyangkut pencalonan Pak Tito kepada Komisi 3 agar segera memproses.
Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan yang juga Ketua Kompolnas Luhut Binsar Panjaitan.
Menjelaskan proses pengambilan keputusan dalam pengajuan nama Tito Karnavian dilakukan dengan sangat cermat dan transparan.
Menurut Luhut, Komjen Polisi Tito Karnavian diajukan sebagai calon Kapolri karena rekam jejaknya yang baik.
Respon positif terhadap terpilihnya Tito Karnavian sebagai calon tunggal Kapolri juga datang dari seniornya di Korps Bhayangkara.
Beliau sangat-sangat layak untuk memimpin institusi Polri ke depan.
Mari kita dukung Pak Tito itu untuk bisa melaksanakan tugas yang tentunya berat.
Tugas menjadi seorang Kapolri itu berat ya.
Tapi manakala ini dikerjakan secara bersama-sama dengan dukungan, dengan visi misi yang satu, ya saya kira bisa semuanya.
Polisi ke depan harus lebih baik.
Ketakutan sejumlah pihak yang menyatakan penunjukan Tito di usia yang masih muda akan mengganggu hubungan internal Polri dibantah mantan Komisioner Kompolnas.
Tito dinilai punya kapasitas untuk mengkonsolidasikan segenap unsur di internal Polri, termasuk para seniornya.
Kita semua mengakui bahwa Pak Tito memiliki kredensial yang lengkap ya.
Baik dari segi intelektualitas, dari segi operasional.
Dari segi pengalaman bertugas, juga integritasnya juga beres gitu.
Artinya susah sekali mencari kelemahan-kelemahan dari beliau. Gitu.
Atas penunjukan dirinya sebagai calon Kapolri, Komjen Pol Tito Karnavian menyatakan akan memprioritaskan reformasi internal Polri sesuai arahan Presiden Joko Widodo.
Ketika diberitahu sudah ada keputusan dan ini adalah keputusan dari pimpinan, maka sebagai prajurit sama.
Polri dan TNI itu tidak boleh membantah dan tidak boleh menolak, apalagi dari pimpinan tertinggi seperti Presiden.
Dan tentu saya akan all out saya laksanakan.
Komjen Tito Karnavian tinggal selangkah lagi menduduki jabatan Kapolri.
Rentetan prestasi Tito dan segenap apresiasi positif dari sejumlah tokoh turut mengatrol tingginya ekspektasi publik.
Kini pertanyaannya, mampukah Tito memenuhi ekspektasi mereka?